Ago ia, Amang.
Lama kali kau baru keluar.
Bapak sudah lama nunggu di sini.
Pak Togar, saya kira beneran bapak saya loh.
Eh, macam mana sih kau ini?
Aku ini kan bapak kau.
Kalau di sekolah.
Aduh, ini kenapa sih Pak Togar?
Pak Togar jadi tukang bakso kalau malam-malam.
Ya, Pak Togar tuh sekarang.
Jadi ini saya jobnya jadi tukang bakso.
Kameranya terbalik, tunggu, tunggu sebentar.
Aku bukan tukang bakso.
Kebetulan bakso lewat kan.
Tak, tak, tak.
Kelar itu ya kan?
Kau ada-ada aja.
Masa bapak jadi tukang bakso, ngaco kau.
Oh, saya kirain kalau malam jualan bakso.
Baru mau beli.
Masa bapak jadi tukang bakso?
Ada-ada aja kau.
Jadi begini, Ripki.
Bapak telepon kau.
Tadi kan panitia bicara sama bapak.
Katanya itu yang ngisi acara mengundurkan diri.
Kan saya udah gak menjabat jadi panitia.
Pintar kali kau.
Ini pertanyaan bagus ini.
Kau tumben bagus pertanyaannya.
Jadi begini.
Bapak, terus terang ya aku bilang sama kau.
Mau minta tolong sekali lagi.
Biar kalian bantu bapak lah biar ngedance di situ ya, di acara itu ya.
Pak, maaf banget ya.
Bapak lupa ya?
Waktu video saya ngedance sama Michelle kesebar di sekolahan.
Ini apalagi kalau dance-nya live di depan anak-anak semuanya.
Ini terus terang ku bilang ya.
Hari Senin itu udah hari hanya.
Panitia mencari penggantinya.
Itu nggak ketemu-ketemu, jadi belum ada.
Kau bantulah bapak ya.
Kalau kau ngedance.
Itu semua semangat terus terang.
Semua joget semua.
Bapak aja kadang-kadang kalau kau lagi dance.
Bapak pun jogetnya bapak di situ.
Pak Togar, maaf banget.
Saya nggak bisa deh kalau ngedance.
Sumpah, yang lain aja.
Bapak nyuruh saya tampil yang lain gak apa-apa.
Asal jangan dance, Pak.
Kalau kau ngedance.
Apalagi aku ini sudah ngomong sama guru-guru.
Sudah ngomong juga sama Pak Basuki.
Kalau ternyata kau tidak jadi tampil sama si Michelle.
Kan nanti bapak dibilang pembohong.
Kau jangan malu bisa joget, justru kau bagus.
Gak usah gengsi.
Soalnya nih, saya kasih tahu.
Tahu nggak Michael apa itu?
Coba kau ingat nggak lagu-lagu apa itu yang Billie Jean itu loh? Dung, dung, dung, dung.
Itu semua pakai dance.
Ada penarinya macam mana?
Kau jangan malu lah kau.
Oke Pak, begini aja.
Saya mau ngedance, tapi Bapak harus bantuin saya.
Apa sih yang harus Bapak bantu sama kamu?
Ya, madam.
Tuh, ada bapak kamu di luar, katanya mau ketemu sama kamu.
Bapak udah keluar dari penjara.
Dari mana Bapak tahu kalau gue kerja di sini ya?
Atau jangan-jangan bapak udah ketemu sama ibu juga?
Jadi bapak tahu dari ibu kalau gue kerja di sini.
Eh, kamu boleh nemuin bapak kamu, tapi inget ya.
Jangan lama-lama. Karena apa?
Saya tuh bayar kamu buat kerja di sini, bukan buat ngobrol-ngobrol sama keluarga. Paham?
Jadi kalau mau ngobrol-ngobrol nanti aja pas kamu libur, oke?
Enggak, gue gak mau ketemu sama bapak.
Kamu malah bengong sih? Udah sana cepet temuin.
Time is money. Makin lama kamu bengong di sini kan makin lama kamu kerja lagi.
Iya gak sih?
Ya udah sana. Eh, ingat ya, jangan lama-lama.
Ini beneran bapak.
Tapi kenapa beda ya?
Ago ya, Mang. Lama kali kau baru keluar.
Bapak sudah lama nunggu di sini.
Ah, cemana sih?
Pak Togar, saya kira beneran bapak saya loh.
Eh, macam mana sih kau ini?
Aku ini kan bapak kau kalau di sekolah.
Wah, tapi keren kali kau.
Jadi kalau begitu kau pulang sekolah, kau part time lah ya bekerja.
Ini keren. Kenapa keren?
Karena dari muda kita harus belajar bekerja.
Iya kan? Tapi ini Bapak kasih tahu lagi.
Kau juga harus bisa membagi waktu.
Oh, siap, Pak.
Yang mana pada saat kau bekerja.
Yang mana pada saat kau sekolah.
Jangan sampai turun prestasi kau nanti.
Kerja kerja prestasi turun lagi.
Oh, saya sih tetap prioritasin sekolah kok.
Iya bagus, itu bagus itu.
Tapi Bapak tahu saya kerja sini dari siapa ya, Pak?
Ya pacar kau lah.
Ya si Ripki.
Pak, ini saya mau klarifikasi nih, Pak.
Kalau saya sama Ricky tuh gak pacaran.
Dan gak bakal pernah terjadi gitu.
Tidak apa-apa juga.
Cinta monyet-monyetan lah. Bapak juga dulu begitu.
Agak gini bapak dulu.
Nggak apa-apa itu. Yang penting.
Sekolah jangan sampai turun, ya kan?
Tetap harus jadi pintar, cerdas, smart, amazing, pola pikir spektakuler.
Dam, harus begitu.
Tapi jangan mengganggu pelajaran gitu loh.
Ah, Bapak jadi lupa lagi Bapak mau sampaikan apa.
Jadi begini, Bapak mau minta tolong sama kau Michelle.
Hari Senin ini kan acara ulang tahun sekolah kita.
Biar kau ngisi acara dulu sama si Ripki.
Ngedance lah kalian berdua di situ ya.
Saya sih oke-oke aja, nggak tahu sih.
Ah, si Ripki dia sudah mau.
Tapi dengan satu syarat kata dia sama aku. Apa?
Opa Davin pasti marah banget.
Gara-gara Rara milih putus.
Tapi Rara terpaksa ngelakuin ini demi Opa Davin.
Ardi ngapain sih pakai video call segala?
Gak tepat banget momennya.
Gak tau apa Rara lagi galau.
Yeopseo, Ardi.
Gak semangat banget nih, Ra.
Lo baik-baik aja kan?
Gue baik-baik aja kok.
Lo lagi galauin Davin ya?
Kalau gue diem-diem pacaran sama Davin.
Gue sama anak-anak udah maafin lo kok.
Kan yang penting sekarang lo gak sama Davin lagi.
Ya daripada lo di rumah terus.
Mendingan hangout bareng gue.
Ya udah deh.
Oke, gue OTW ke rumah lo sekarang.
Ya udah, take care ya.
Gue tunggu lo sampai sini.
Opa Davin yang ngajakin Rara jalan.
Terus jemput Rara deh ke rumah.